Ada sejumlah negara yang terlebih dahulu menerapkan pembatasan usia bagi anak untuk bermain sosial media.
Berikut adalah data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita akan lihat yang pertama, tadi kita sudah berbincang dengan pengamat media sosial.
Kemudian juga dari pemerintah yang akan memasukkan pasal soal perlindungan data pelanggan di RUU PDP.
Kita akan lihat ini adalah batasan usia bermedsos di berbagai negara.
Kita lihat yang pertama adalah di Amerika Serikat.
Di Amerika Serikat, usia minimal untuk bermain media sosial berdasarkan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi Anak adalah 13 tahun.
Sementara itu kita lihat juga di Eropa, ini berbeda ya, berbeda negara, berbeda juga negara atau berbeda juga aturannya.
Ada yang minimal 13 tahun, ada juga yang 16 tahun.
Namun anak di bawah usia 13 tahun boleh membuat media sosial jika ada izin dari orang tua.
Kita akan lihat di berikutnya.
Sebelumnya kita tadi ketinggalan ada Asia, ini berdasarkan aturan di Asia.
Batasan minimum buat sosial media didasarkan pada aturan masing-masing media sosial.
Kita tadi sudah dengarkan termasuk Indonesia yang baru akan menggodok aturannya.
Berikutnya, nah ini aturan usia minimal dari perusahaan media sosial.
Kita lihat ada 4 media sosial yang sering kali kita gunakan tidak hanya di Indonesia, tapi juga di berbagai benua.
Ada Twitter, kemudian Facebook, Instagram, dan YouTube.
Masing-masing untuk beroperasi di Indonesia, minimal yang bisa membuat akun adalah usianya 13 tahun.